Rafael Alun Trisambodo menjadi sosok yang paling disorot saat ini.
Berawal dari kasus penganiayaan yang dilakukan anaknya.
Harta kekayaan mantan pejabat eselon 3 Ditjen Pajak ini pun menjadi sorotan.
Bahkan Menteri Keuangan Sri Mulyani menyebut.
Harta kekayaan Rafael yang mencapai 56 miliar rupiah tidak masuk akal.
Lantas apa saja yang menjadi aset dan kekayaan Rafael? Berikut
Menurut laporan Harta Kekayaan Penyelenggara Negara atau LHKPN.
Harta kekayaan Rafael paling besar sebanyak lebih dari 51 miliar rupiah.
Terdiri dari aset tanah dan bangunan.
Kita lihat di grafis ini ada tanah seluas 525 meter persegi di Kabupaten atau Kota Sleman.
Dengan harga 75 juta rupiah.
Kemudian ada lagi tanah dan bangunan seluas 337 meter persegi di Manado.
Kemudian ada juga tanah dan bangunan seluas
Di Manado. Dan berikutnya kita akan lihat ini dia tanah seluas 300 meter persegi di Kota Manado.
Yang diyakini sebagai hasil sendiri 90 juta rupiah.
Tanah dan bangunan seluas 78 meter persegi di Jakarta Barat.
Ini merupakan hibah tanpa akta dengan nilainya adalah lebih dari 1,2 miliar rupiah.
Kemudian ada tanah dan bangunan seluas 324 meter persegi.
Di Kota Jakarta Selatan dengan nilai yang cukup besar, yakni lebih dari 13 miliar rupiah.
Berikutnya, tanah dan bangunan seluas 766 meter persegi di Kota Jakarta Barat.
Dengan nilai yang lebih besar dari Jakarta Selatan tadi, yakni lebih dari 21 miliar rupiah.
Kemudian tanah dan bangunan seluas 1.369 meter persegi di Jakarta Barat.
Yang merupakan hibah dengan nilai tanahnya.
Adalah lebih dari 9,3 miliar rupiah.
Masih di Jakarta Barat, ini nilainya tanah dan bangunan seluas lebih dari 300 meter persegi adalah 4,8 miliar rupiah.
Berikutnya, kita keluar Jakarta, ada tanah di Sleman.
Ini merupakan tanah warisan dengan nilai tanah yakni 138 juta rupiah.
Masih di Sleman, ini adalah tanah warisan.
Sebesar 267 juta rupiah.
Selain aset tanah dan bangunan, harta kekayaan Rafael yang tercatat di LHKPN.
Juga terdiri dari alat transportasi senilai 425 juta rupiah.